Rapat penundaan kewajiban pembayaran utang atau PKPU maskapai PT Sriwijaya Air.
Kembali digelar Pengadilan Niaga Jakarta Pusat Rabu siang.
Rapat yang dipimpin majelis hakim ini dihadiri pihak maskapai Sriwijaya Air.
Selaku tergugat, kreditur separatis dan kreditur konkuren.
Yang hadir dengan jumlah tagihan 3,6 triliun lebih.
Atau mewakili 362.702 suara ekuivalen menyatakan setuju berdamai.
Sementara kreditur konkuren dengan jumlah kehadiran 76 kreditur.
Dengan total tagihan 3,4 triliun lebih, menyatakan setuju terhadap rencana perdamaian.
Menurut Shah Legal Counselors PT Sriwijaya Air Hamonangan Syahdan Huta Barat,
Total tagihan Sriwijaya Air dalam PKPU berjumlah 7,3.
Triliun rupiah.
Dalam proposal perdamaian tersebut dicantumkan rencana bisnis jangka panjang Sriwijaya.
Dilakukan hingga 2035 nanti, di mana akan ada mitra strategis.
Yang akan mendukung Sriwijaya baik berupa investor ataupun dukungan pendanaan.
Selain itu, Sriwijaya Air juga akan melakukan penawaran umum perdana saham atau IPO.
Nilai kurang lebih 3,4 triliun di separatis.
Jadi total tagihan 7,3 triliun itu disetujui oleh mayoritas di kedua belah separatis dan konkuren.
Yang tidak setuju sebenarnya gini, jadi ada 3 kreditor abstain.
Abstain itu memang di undang-undang tidak dihitung suara yes-nya, jadi dianggapnya tidak setuju.
Padahal abstain karena sampai hari ini memang belum memperoleh approval dari kliennya.
Karena ini asing kan, ada hal-hal yang membatasi ruang dan waktu lah gitu ya.
Sebelumnya, Pengadilan Niaga Jakarta Pusat mengabulkan permohonan penundaan kewajiban pembayaran utang atau PKPU sementara.
Rizky Tiar Yahya, Jakarta.